Jelang Idul Fitri, warga Jakarta dan sekitarnya rela antre panjang menukar uang baru untuk Lebaran di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Animo masyarakat untuk menukar uang sangat tinggi hingga terjadi antrean panjang.
Warga sengaja datang ke Istora Senayan sejak pagi untuk menukar uang yang akan dibagikan kepada sanak keluarga di Hari Raya Idul Fitri nanti.
Bank Indonesia mengutamakan pelayanan pendaftar lewat aplikasi pintar dan untuk penukaran uang datang langsung harus menunggu antrean.
Sampai Jumat sore ini, antrean panjang tukar uang baru untuk Lebaran masih terjadi di Istora Senayan, Jakarta.
Banyak warga yang antre sejak pagi dan datang langsung belum terlayani.
Sementara warga yang menukar datang langsung sejak pagi terbantu dengan penukaran uang ini meskipun tanpa lewat aplikasi pintar.